Ternyata waktu emang gak bisa ngapus perasaan cinta gue sama Dewi.
Dan gue akuin.
Penyesalan terbesar gue itu adalah menikah dengan wanita cuma karena harta.
Aku minta uang 15 juta ya.
Udahlah Mas, kamu gak usah banyak nanya.
Kamu tahu sendiri kan kebutuhanku banyak.
Sorry tadi aku kaget banget itu ternyata kamu.
kamu gak apa apa kan
Kamu sekarang tinggal di mana?
Aku masih gak bisa ngerti kenapa mereka sampai nyuruh kamu harus pergi dari rumah.
Dengan kondisi kamu sekarang.
Dan aku pergi karena keputusan aku juga.
Maaf banget, Bob, aku harus pergi. Ya. Tunggu, Bit.
Gak mungkin aku jujur.
Kalaupun aku harus berbuat.
Aku gak bisa untuk berbohong.

Lu ngomong sama aku.
Kamu tahu.
Sekarang.
aku mau berbohong sama kamu
Pengasuh anak kan?
Semenjak kamu pergi dari rumah.
Aku tuh kepikiran kamu terus.
Terutama dengan kondisi kamu sekarang.
Lagian kan kamu ipar aku.
Mungkin ada yang kamu lagi butuhin.
Aku ikhlas pengen bantu kamu.
Aku bisa bantuin cari kerjaan yang lebih cocok untuk kamu.

Selain jadi pengasuh anak.
Aku beneran gak apa-apa kok.
Aku baik-baik aja.
Kamu jaga diri kamu aja.
Jagain mama.
Aku beneran aku.
Aku akan baik-baik aja.
Serius bagian mananya, Bang?
Ya semuanya lah, Nis.
Aku benar-benar niat buat jadi supir pribadi kamu.
Aku telah kehilangan semuanya di Amerika, Nis.
Dan aku harus mulai dari nol lagi.
Aku pikir lebih baik aku kerja sama orang yang aku kenal.
Ya udah gini aja.
Siapa tahu kamu bisa kerja di kantor ya.
Kamu ini kayak nggak tahu aja kalau otakku nggak nyampe nih.
Makanya kamu nggak ingat aku 2 tahun nggak naik.

Aku pikirin dulu, nanti aku kabarin kamu ya.
Aku beneran harus pergi ya, Bob.
nanti aku akan pergi
Gak boleh seperti tadi.
Habis ini kita ke rumah sakit.
Kata dokter Fahri dia punya kabar.
Tante harap itu kabar baik.
Yuk, balik ke toko dulu.
Gak apa-apa, Mbak.
Kenapa sih, Mas?
Kamu sampai segitunya ngebelain Dewi?
Oh, atau jangan-jangan perasaan kamu yang dulu muncul lagi ke dia.
Ternyata waktu emang gak bisa ngapus perasaan cinta gue sama Dewi.
Penyesalan terbesar gue itu adalah menikah dengan wanita cuma karena harta.
Aku minta uang 15 juta ya.
Udahlah Mas, kamu gak usah banyak nanya.
Kamu tahu sendiri kan kebutuhanku banyak.
Tapi nanti di laporan aku nulisnya apa, Nis?
Mas, kamu lupa kalau perusahaan ini milik keluarga aku.
Jadi kamu gak usah mikirin hal yang gak penting kayak gitu.
Lagian nominalnya sedikit.
Kok 15 juta gak bakal ngaruh juga sama keuangan di perusahaan.
aku mau cek ya dewi
aku mau cek ya dewi
cek ya dewi
Sebutin satu hal aja di diri aku yang ngingetin kamu sama Dewi.
Kamu masih aja gak bisa move on dari Dewi, Mas.
Udah lah, Nis.
Jangan dibahas sama dipanjang-panjangin kayak begini.
Namanya juga salah ngomong.
Ya nggak wajar lah, Mas.
Syaraf dari mulut kita ini nyambung ke otak.
Yang keluar dari mulut kamu itu nama dia.
Yang ada di otak kamu itu sekarang Dewi.
Makanya lidah kamu keseleo.
Penting banget ya untuk dibahas, Nis.
Kalau reaksi Nisa kayak begini.
Gue gak akan bisa bilang kalau gue ketemu sama Dewi.
Kasian Dewi.
Dan realitanya sekarang.
Dan aku lagi kerja.
Plus aku gak mau ribut sama kamu.
Kamu mau apa enggak?
Semoga kamu gak salah nulis ya nama Dewi di sini.
aku tahu mau ber shadow tonemin itu
maaf biar ray yang chegang burung ini
janghas enggun dear
masalah ini serahlah dia
ini memang tak panjang begitu sih ya
Kita ke rumah sakit aja, Pak.
Aku lagi di kantor.
Kamu tolong ke rumah sakit ya.
Ketemu mama di sana.
Giliran kayak gini aja.
Tetap aku kan yang dibutuhin.